Itu tadi sekilas bagaimana kisah perjuangan masa lalu dan hidupkan kembali.
Kalau saat ini kita akan lihat bagaimana kisah heroik, walaupun di tengah keterbatasan ini masih terus menginspirasi.
Yang dilahirkan ini sejak dulu ini mempunyai kekurangan pada jari tangan dan juga kakinya.
Namun ternyata hal ini tidak membuat Paini patah semangat dalam menjalani kehidupan.
Melalui kelompok usaha bersama penyandang cacat atau Kube Penca yang ia dirikan.
Warga Rawalumbu, Kota Bekasi ini mengembangkan usaha mandiri yang bergerak di bidang kewirausahaan dengan menjual makanan ringan.
Ya, tentunya semangatnya ini nggak patah arang begitu saja ya.
Terus semangat walaupun di tengah keterbatasan.
Dan Paini juga membuktikan bahwa penyandang disabilitas tak selamanya harus bergantung pada lapangan pekerjaan yang ada.
Mereka juga mampu hidup mandiri dengan kemampuan sendiri.
Setiap orang punya cita-cita hidup sejahtera.
Namun tak semuanya bisa menggapai impian itu.
Terutama mereka yang punya keterbatasan.
Para penyandang disabilitas atau difabel.
Keterbatasan fisik membuat mereka sulit mendapatkan pendidikan yang layak.
Berdasarkan penelitian Lembaga Penyelidikan Ekonomi dan Masyarakat Universitas Indonesia pada akhir 2016.
Hampir setengah dari penyandang disabilitas di Indonesia tidak lulus dan bahkan tidak pernah mengenyam pendidikan SD.
Itulah salah satu faktor yang menyebabkan tingkat perekrutan tenaga kerja disabilitas juga rendah.
Inilah Paini.
Wanita 42 tahun asal Wono.
Wonogiri, Jawa Tengah, yang akrab disapa Yuni.
Paini sadar tak mudah bagi penyandang disabilitas mencari pekerjaan.
Ia lantas membentuk kelompok usaha bersama penyandang cacat atau Kube Pencer.
Lewat info dari mulut ke mulut, satu persatu rekan difabel ia ajak berjuang bersama.
Ya, berawal kenapa saya harus melibatkan harus teman-teman disabilitas?
Karena emang untuk menjadi seorang disabilitas itu sangatlah sulit dan berat.
Saya pribadi yang sebagai orang disabilitas yang mungkin dibanding teman-teman lebih ringan gitu.
Itu aja mencari pekerjaan kan sangatlah sulit.
Bahkan saya sudah sering beberapa kali melamar perusahaan dari perusahaan satu ke perusahaan lain selalu ditolak.
Dengan alasan itu tangannya kecil-kecil, badannya pendek, bisa apa, dan lain sebagainya.
Bagaimana dengan kayak adik kita ini?
Kakinya tidak ada, tangannya kayak begini.
Bagaimana cemoohan orang dan ketidakkepercayaan perusahaan itu.
Akhirnya kita timbul, saya pengen menciptakan sesuatu.
Kita pengen menjadi, bukan kita menjadi itu objeknya, kita harus bisa menjadi itunya apa yang memproduksinya.
Saat ini Kubo Penca memiliki 5 anggota yang semuanya berasal dari latar belakang yang berbeda.
Bersama Paini, mereka menekuni usaha olahan makanan ringan rumahan.
Produknya beragam, mulai dari stik bawang, stik keju, rempeyek, hingga produk andalan mereka, sambal pecel Yuni dan onde-onde ketawa.
Paini dan kawan-kawan juga rutin berjualan di Hari Bebas Kendaraan Bermotor atau Car Free Day Kota Bekasi setiap hari Minggu.
Pecel pincuk Yukni sudah memiliki banyak pelanggan setia, sampai-sampai Paini menyewa dua lokasi untuk berjualan.
Di antara hiruk pikuk tim Paini berjualan, ada Ida di sana.
Ida merupakan salah satu anggota yang paling awal bergabung dengan Kube Penca tahun 2007.
Ia menjadi saksi perjuangan Paini merintis usaha dari nol.
Kini Ida sudah mandiri dan tak lagi tinggal di rumah.
Semenjak saya ikut Bupa ini berjualan itu dia nggak gini.
Dia masih pakai motor roda 3 Tosa itu.
Yang kayak apa keliling-keliling dia, kadang keliling ke tempat pengajian-pengajian, apa keliling ke mana aja.
Yang penting bisa menghasilkan rezeki.